Pemerintah ternyata terus menambah jumlah daging sapi dan juga kerbau beku impor menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Namun, kapasitas cold storage sebagai tempat penyimpanan daging-daging tersebut justru menjadi masalah.
Pemerintah lewat Kementerian Perdagangan dan Bulog terus menambah stok daging impor beku.
Tercatat pada akhir Mei 2017, stok daging Bulog berada pada angka 35,37 ton dan terus ditambah sebanyak 51 ribu lebih daging hingga akhir 2017, termasuk menjelang Idul Fitri ini.
Namun sejumlah daging yang terus bertambah tidak diikuti dengan bertambahnya ruang penyimpanan untuk daging beku.
Bahkan Asosiasi Pedagang Daging APDI DKI Jakarta protes.
Tidak mendapat jatah kuota.
Tempat penyimpanan daging beku impor Bulog di gudang penyimpanan atau cold storage milik pemerintah.
Daging-daging tersebut kini disimpan di cold storage milik swasta yang jaraknya jauh dari lokasi kios para pedagang.
Kerugian materialnya ya berupa barang kami ini akan terganggu pendistribusiannya.
Karena sampai saat ini belum mendapatkan tempat yang dekat dengan pedagang atau sentranya pedagang di RPH Darmajaya di Cakung.
Itu. Kami sampai sekarang masih mencari alternatif di mana gudang penyimpanan yang memang bisa untuk ngerawat daging stok kami itu ya satu kontainer.
Dan segera kami data dan distribusikan kepada pedagang.
Jarak tempuh distribusi yang lebih jauh menurut pedagang akan menyebabkan biaya distribusi yang lebih tinggi dan berpotensi menjadi faktor utama kenaikan harga daging beku di pasaran.
pd dari dari
Dharmajaya selaku perusahaan daerah DKI yang memiliki fasilitas cold storage menyatakan daya simpan daging di gudang mereka telah penuh menjelang Lebaran ini.
Apalagi mereka harus menyimpan daging kerbau impor tambahan dari India.
Di sini itu mekanisme untuk dapat menyimpan daging-daging seperti apa, Pak?
Mekanismenya dari pihak calon pengguna mengajukan permohonan ya.
Dari permohonan itu kita melihat kondisi kita gudang kita.
Kalau saat sekarang ini kan full capacity ya.
Artinya bahwa semuanya kita gunakan, baik untuk disewakan maupun digunakan sendiri.
Gitu. Jadi memang sekarang itu penuh.
Karena menjelang Lebaran ini jadi penuh untuk kapasitasnya.
Berarti sudah tidak bisa menerima untuk menyimpan daging-daging di cold storage PD Darmajaya lagi, Pak?
Bahkan kita itu untuk memenuhi kebutuhan Tarumanegara sendiri, kita sewa river container.
Mungkin Mbak ada lihat di luar, nanti kita bisa cek bersama-sama.
Soal kurangnya tempat penyimpanan daging ini, Kementerian Perdagangan menunjukkan sikap yang terkesan lepas tangan.
Pedagang pun diharuskan merogoh kocek pribadi jika ingin menyewa tempat penyimpanan daging.
Para pedagang kan memiliki sebenarnya.
Tetapi nanti kita lihat, kan tidak mungkin kalau itu seluruh Indonesia kita kasih cold storage.
Harus ada bagian-bagiannya lah. Ya.
Itu namanya bagian dari kelengkapan usaha.
Jadi harus usaha sendiri gitu, Pak?
Loh ya ada beberapa yang kita siapkan.
Pasarnya, tetapi kalau yang masing-masing ya biasanya para pedagang siap kok.
Cukup banyak mereka sudah siap.
Selain masalah jarak tempuh distribusi daging, teknik penyimpanan daging beku menjadi perhatian pedagang.
Jika daging beku tidak disimpan pada kisaran suhu 18 hingga 20 derajat Celcius,
Maka kualitas daging akan turun.
Dan penurunan kualitas membuat daging tak layak dijual ke konsumen.